Bapak, ibu-ibu, warga kampung Buduk yang saya cintai.
Mengingat Kampung Buduk dalam keadaan kritis.
Dan mengancam jiwa kita semua.
Kita tidur di atas pohon.
Hah? Tidur di atas pohon.
Maksudnya gimana sih?
Kok di pohon sih, Pi?
Kalau Meme tenang aja nanti.
Jadi Bapak harus istirahat, Pak.
Tenang, Pak, Pak, tenang, Pak.
Jangan urusin hidup saya.
Saya mau pergi dari sini.
Pak, Pak, Pak.
Sekarang gue tanya deh sama lo.
Lo kenapa sih ngikutin gua terus, ha?
Emangnya lu gak ada kerjaan apa?
Sinta lo sekapkan.
Ini dia nih.
Cinta membuat gila ya.
Sekarang lo gak bisa berbuat apa-apa.
Karena lo gak ada mustikasion.
Gue butuh Sinta.
Sinta juga butuh gua.
Aku akan mengikuti Eros.
Dia pasti akan membawaku ke Mustika Sion.
Rama, ayo kejar Eros. Eros, Eros.
Diam.
Rama, kenapa Rama?
Rama, kenapa motornya?
Duh, gimana ya Rama? Eros sudah kabur lagi.
Gue juga gak tahu, Angeli.
Lo pikir itu siluman takut sama Pak RW?
Lu kagak tahu, ini salah satu trik.
Trik biar siluman ular itu ngejar-ngejar Pak RW.
Gue jagain Neng Meme deh.
Lu nggak pantes jagain Meme.
Yang pantas tuh gua.
Terserah lu dah.
Pokoknya gua mau ke kantor desa.
Lu gak mau ikut gue?
Ogah temenan.
Ini yang gue pulang istirahat, gue tidur dah.
Padahal ada Neng Meme. Ayo.
Elah gua keceplosan.
Ibu-ibu warga kampung Buduk yang saya cintai.
Mengingat Kampung Buduk dalam keadaan kritis dan mengancam jiwa kita semua.
Prioritas kita malam ini, kita tidur di atas pohon.
Hah? Tidur di atas pohon.
Maksudnya gimana sih?
Kok di pohon sih, Pi?
Kalau Meme tenang aja, nanti Meme di atas genteng.
Enak nying.
Itu gimana ceritanya kita tidur di atas pohon?
Eh, nanti kalau siluman ular itu datang ke kampung kita.
Nanti dia mikir tuh, kampung kita udah kosong, nggak ada penduduknya.
Tadi dia pergi. Berarti kan dia kecelek.
Cium tuh ikan asin.
Pokoknya kasih tahu warga yang lain ya.
Malam ini kita tidur di atas pohon.
Udah, sekarang laksanakan.
Don. Gue heran.
Apa kita mesti tidur di pohon ya?
Aja masih ada.
Ini pasti ada yang ambil.
Itu nggak boleh hilang.
Mas, kok diberantakin kayak gini?
Sampah-sampah yang banyak di sini tadi siang itu dibuang ke mana ya, Pak?
Biasanya sih dibuang di penampungan sana.
Mustika Sion ada di tempat pembuangan sampah.
Yaudah kalau gitu makasih ya, Bang. Iya.
Aduh ya ampun.
Apa, Mas? Ada apa?
Mas, ada apa sih?
Aduh, Pak Asep sama.
Masuk rumah sakit, Ceng.
Sekarang aku ke rumah sakit ya.
Angeli, kamu di rumah aja.
Mas, kunci pintu, tutup jendela. Nggih.
Nanti kalau memang mau butuh apa-apa.
Ya udah kalau gitu tolong bikinin aku teh.
Manis anget ya.
Makasih, Mas Bambang.
Apa-apa dan ramah.
Apa-apa dan ramah.
Seorang Eros harus nyari-nyari mustika Sion.
Di tempat sampah kayak gini.
Aku
Aku
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku
Aku
Aku
Aku
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.